Kita punya Gelora Bung Karno yang begitu megah dan besar ini.
Tanpa politik luar negeri bebas aktif untuk mendukung kemerdekaan Palestina.
Dan pemerintah negara Republik Indonesia saat itu kokoh.
Di bawah tekanan dari dunia internasional.
Maka lahirlah Gelora Bung Karno ini.
Tanpa sikap penolakan terhadap Israel.
Tidak akan pernah lahir kompleks gelora yang mencerminkan semangat kita.
Untuk membangun supremasi di dunia olahraga.
Nah, mencermati akhir-akhir ini terkait dengan keputusan dari FIFA.
Yang memindahkan ya status Indonesia dari tuan rumah penyelenggaraan Piala.
Dunia U20.
Tentu saja kami sangat menyesalkan, kami sangat sedih.
Dan kemudian bagi kami untuk dengan peristiwa ini.
Bagaimana kita menghadapi apa pun tetap setia pada tujuan kita.
Di dalam membangunkan seluruh kesadaran kita, semangat kita.
Untuk mewujudkan olahraga Indonesia.
Sebagai bagian.
Dari supremasi Indonesia di dunia internasional.
Baik sepak bola, bulu tangkis, pencak silat, dan sebagainya.
Dari PDI Perjuangan ketika para kader dari PDI.
Seperti Pak Wayan Koster, Pak Ganjar Pranowo.
Menyuarakan penolakan terhadap kehadiran Israel.
Itu karena aspek kemanusiaan yang universal.
Mengingat Israel di bawah pemerintahan sayap kanan.
Mengambil suatu kebijakan-kebijakan.
Yang anti kemanusiaan dan melanggar.
Dari hukum internasional di bawah resolusi PBB.
Kita sudah lama terbutakan oleh sejarah yang benar.
Maka dengan semangat kehadiran dari Gelora Bung Karno ini,
Dengan kesadaran sejarah, kesadaran terhadap perintah konstitusi.
Meskipun ini sangat berat.
Dan sepertinya menentang arus.
dan penyamini tanjakan

dan juga dengan kesadaran sejarah kesadaran terhadap perintah konstitusi

dan bapak ganjar pranowo tersebut
Di atas nilai-nilai.
Di dalam membangun persaudaraan bangsa.
Itu pada prinsip yang kokoh untuk membela yang benar.
Untuk sekaligus membangunkan kesadaran bagi FIFA.
Ketika berani mencoret terhadap Rusia.
Akibat invasi ke Ukraina.
Maka kita berharap FIFA juga melakukan hal yang sama terhadap Israel.
Suara kemanusiaan ini kami harapkan didengarkan.
Dan di tengah berbagai kecewaan yang ada.
Kami percaya bahwa Bapak Presiden Jokowi.
Ketua Umum PSSI yang baru, Bapak Erick Thohir.
Akan terus melakukan upaya-upaya terbaiknya.
Jangan kemudian kita dibebani.
Dengan berbagai bayang-bayang akan menerima sanksi.
Karena sejak awal kemerdekaan kita lahir.
Sebagai bangsa dengan prinsip yang kokoh.
Sebagai bangsa yang berdiri di atas perjuangan.
Untuk membela apa yang disebut sebagai kemerdekaan.
Sebagai bangsa yang tidak pernah dibutakan oleh nilai-nilai kemanusiaan.
Kami menyadari betapa beratnya buat tim nasional kita.
Yang telah berlatih.
Tetapi tidak akan ada pemain yang hebat tanpa gemblengan lahir batin.
Kami percaya bahwa apa yang terjadi justru akan menggembleng tim nasional kita.
Ini akan menyatukan spirit kita tentang mimpi anak bangsa.
Yang tidak akan pernah luntur karena kita tidak menjadi tuan rumah dari U20 tersebut.
Dan kita tidak boleh saling menyalahkan.
Di satu sisi.
Kita sebagai bangsa memang punya niat yang kuat.
Di dalam membangun tim sepak bola yang handal.
Tetapi di sisi lain kita juga terikat pada tugas-tugas sejarah.
Yang harus kita jalankan dengan sebaik-baiknya.
Bagaimana orang nanti akan berkata,
Buat apa Gelora Bung Karno ini yang hadir?
Karena sikap konsistensi terhadap pembelaan Palestina.
Lalu setelah kita punya kesadaran.
Apalagi diperburuk oleh berbagai tindak kemanusiaan.
Kita melupakan aspek itu.
Maka marilah berbagai kesedihan yang ada dari kita.
Kita jadikan sebagai energi kebangkitan.
Kita jadikan sebagai energi pemulihan.
Bagaimana kita menggembleng anak-anak bangsa dari dini.
Untuk menjadi tim sepak bola yang handal.
Yang berdisiplin, yang militan.
Yang punya suatu kekuatan moral.
Yang punya kemampuan teknik-teknik yang hebat.
Sehingga ke depan kita bisa menyaksikan seluruh mimpi kita akibat.
pengalaman yang sangat pahit yang sangat bijak dan yang sangat baik
Ini untuk kemudian berdiri kokoh menghasilkan tim yang handal.
Dukungan dari PDI Perjuangan terhadap U20 bukan dalam jangka pendek.
Ketika kami mau mengadakan hari ulang tahun PDI Perjuangan ke-50 Pesta Emas.
Bayangkan pesta emas, kami mendengar Gelora Bung Karno ini akan dipakai untuk FIFA.